Virus corona dengan nama teknis 2019 novel coronavirus pada awal Januari lalu.
Diketahui sudah mulai menyebar ke sejumlah negara mulai dari Thailand, Jepang, Korea Selatan.
Dan diduga juga mulai masuk ke Hong Kong dan juga Vietnam.
Untuk mencegah masuknya virus yang gejalanya mirip dengan pneumonia.
Dan diduga berasal dari keluarga virus yang sama dengan SARS.
Yang menyerang sistem pernafasan, Indonesia turut meningkatkan kewaspadaan.
Peningkatan kewaspadaan ini tampak di Bandara Soekarno-Hatta.
Di area kedatangan Terminal 3 Internasional Bandara Soekarno-Hatta.
Informasi terkait dengan bahaya virus corona ataupun juga alert pneumonia.
Sudah ditampilkan di sejumlah layar dan selain itu juga ada 4 kamera pemindai suhu tubuh.
Jika penumpang dan juga kru pesawat yang melintas dari
Di kamera ini terpantau suhu tubuhnya tinggi di atas 38 derajat, maka thermal scanner ini.
Akan memberikan notifikasi mulai dari suara, tangkapan layar, dan juga perubahan indikator angka di monitor.
Berubah menjadi berwarna merah.
Selain itu, petugas dari petugas karantina KKP atau Kantor Kesehatan Pelabuhan Kelas 1 Bandara Soekarno-Hatta pun
Juga sudah.
Siaga untuk melakukan pemeriksaan lebih lanjut jika ditemukan ada penumpang atau kru pesawat.
Yang terindikasi memiliki suhu tubuh yang tinggi.
Untuk membahasnya lebih lanjut, saat ini saya sudah bersama dengan Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Kelas 1 Bandara Soekarno-Hatta,
Dr. Anas Maruf. Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Mas.
Pak, sebetulnya dengan adanya peningkatan kewaspadaan ini, apalagi upaya yang dilakukan selain melakukan pemindaian suhu tubuh ini, Pak?
Ya, jadi pada prinsipnya kita.
Waspada, tetapi jangan panik. Kemudian kami di sini seluruh stakeholder yang ada di bandara tetap melayani.
Tanpa kemudian menghindarkan atau menurunkan kewaspadaan kita. Ya.
Ada beberapa hal yang kita lakukan dalam rangka untuk kewaspadaan masuknya coronavirus ini dari luar negeri ke negara kita ya.
Kita pertama adalah melakukan penyebaran informasi kepada seluruh yang ada di bandara ini.
Terutama mereka yang punya staff di
Seperti maskapai, ground handling, bea cukai, imigrasi, karantina, afsai, dan sebagainya lah.
Jadi supaya melakukan upaya-upaya dalam rangka kewaspadaan.
Kemudian berikutnya kami juga meningkatkan kewaspadaan dengan pengawasan thermal scanner.
Thermal scanner atau pemindai suhu ini dalam kondisi rutin terpasang.
Kita lakukan pengawasan.
Tetapi pada situasi di mana kita sedang meningkatkan atensi atau pengawasan terhadap sebuah penyakit.
Maka juga akan kita tingkatkan pengawasannya.
Antara lain dengan menambah jumlah personel yang
Tugas dan sebagainya.
Kemudian berikutnya adalah kita juga melakukan surveillance syndrome ya.
Jadi mungkin bisa saja orang tidak dalam keadaan demam yang sakit.
Tetapi dia punya gejala yang lain.
Batuk, sesak, dan sebagainya.
Nah, itu kan ketahuan.
Maka petugas kita akan mendekati juga.
Nah, bila kita menemukan tadi, maka kita akan lakukan pemeriksaan lebih dalam gitu.
Kemudian bagi penumpang lain, kru lain yang tidak ada gejala-gejala, tidak tanda-tanda.
Khusus kedatangan dari China.
Ini kita berikan namanya Health Alert Card ya.
Boleh ditunjukkan, Pak?
Jadi ini alert card adalah kartu kewaspadaan.
Di mana ya kewaspadaan bagi siapa?
Bagi penumpang yang baru datang dari negara terjangkit.
Bagi petugas kesehatan yang nanti di wilayah menerima bila ada orang yang sakit membawa kartu ini.
Itu adalah kartu kewaspadaan.
Jadi ini sebenarnya bentuk komunikasi ya.
Antara pintu masuk negara, karantina kesehatan di pintu masuk negara.
Dengan petugas kesehatan di wilayah.